Telah terjadi longsor sebagai dampak dari gempa di kawasan air terjun Tiu Kelep Senarubayan, Kabupaten Lombok Utara.
Setidaknya 40 orang wisatawan terdampak longsoran di sekitar kejadian.
Selain warga lokal, terdapat juga di antaranya warga negara Malaysia.
Pihak BPBD dan Dikes Pemda KLU telah menerjunkan 4 ambulans ke lokasi kejadian.
Kini kami telah terhubung dengan Kepala BPBD Nusa Tenggara Barat, Bapak Muhammad Rum di Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Selamat sore Pak Muhammad Rum, bisa mendengar kami?
Selamat sore Mbak Fani.
Pak Muhammad Rum, apa informasi yang bisa Anda sampaikan terkait longsor ini, Pak?
Jadi dampak dari gempa yang melanda Lombok Timur ya, bagian utara ya.
Jam 15.09 waktu Indonesia Tengah itu dengan skala 5,8, tetapi telah diterkoreksi oleh BMKG menjadi 5,4 skala Richter.
Itu gempa pertama. Kemudian berselang lagi ada tadi gempa kedua 5,2.
Akibat gempa ini terjadi longsor di sekitar lokasi wisata air terjun Tiu Kelep Senaru, Bayan, Lombok Utara.
Informasi yang kami himpun dari pemerintah Lombok Utara bahwa ada 40 orang wisatawan itu terdiri dari Malaysia dan dari wisatawan domestik.
Dari 40 orang, kurang lebih 40 orang itu.
Lima orang berhasil dievakuasi, di antara lima orang ini dua orang dinyatakan meninggal dunia dan tiga orangnya luka-luka.
Demikian Mbak Fani.
Lalu Pak Muhammad Rum, bagaimana dengan kondisi korban yang selamat saat ini?
Di mana mereka berada saat ini? Apakah sudah dibawa ke rumah sakit atau bagaimana, Pak?
Ya, sebagian ada di rumah sakit dan dirujuk ke rumah sakit.
Kemudian juga kami juga belum memastikan ini dengan yang lainnya.
Karena kami sudah koordinasi dengan teman-teman Basarnas.
Ini Basarnas sedang melakukan evakuasi dibantu dengan para guide lokal yang ada di lokasi, Mbak Fani. Ya.
Pak Muhammad Rum, selain lokasi wisata air terjun Tiu Kelep ini, apakah pemukiman atau rumah-rumah warga di sekitar lokasi kejadian turut terdampak, Pak?
Justru yang terdampak yang kami dapat monitor adalah di Lombok Timur, di mana terjadi di pusat gempa.
Yaitu di Pesanggerahan, ya, Kecamatan.
Montong Gading di Lombok Timur, ada dua rumah roboh.
Tetapi rumah roboh ini alhamdulillah tidak menjadikan korban bagi penghuninya atas nama Pak Irjan dan Pak Musib yang memiliki rumah tersebut.
Ada dua rumah.
Sedangkan yang ada kami dapat informasi 13 yang luka-luka.
Sedangkan tidak ada yang meninggal dunia, tidak ada di lokasi di Lombok Timur.
Yang luka-luka ini kalau kami rinci adalah.
2 orang dari Kecamatan Pringgasela, 5 orang dari Kecamatan Sembalun, 1 orang dari Sambelia, 5 orang dari Kecamatan Aikmal.
Jadi total yang luka-luka sementara terdata oleh kami 13 orang, Mbak Fani.
Baik, terima kasih Kepala BPBD Nusa Tenggara Barat Bapak Muhammad Rum sudah bergabung bersama kami.